Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Saya mau ke Pak Fikar.
Pak Fikar, kalau misalnya.
Kemudian butuh waktu yang.
Lama begitu ya. Kalau hasilnya.
Berbeda tentu jalan ceritanya.
Akan berbeda atau kronologis.
Yang dibuat Polri tentu saja tidak cocok dengan hasil otopsi.
Kalau hasilnya sama.
Bagaimana kemudian penyidik menggunakan
Hasil otopsi ulang ini sebagai pegangan.
Untuk menuntaskan kasus ini?
Apakah ini menjadi
Tambahan bukti atau bagaimana sih, Pak?
Kalau dari segi pidana?
Ya, kan hasil otopsi itu.
Selain dia menjadi.
Bukti, nanti larinya umpamanya.
Hasilnya menjadi bukti tertulis ya.
Karena akan jadi dokumen itu.
Tapi juga bisa.
Untuk mengembangkan kasusnya kan gitu.
Dari hasil otopsi itu.
Akan ketahuan senjata apa yang dipakai.
Siapa pemilik pemegangnya.
Akan ketahuan sana.
Apakah itu ditembak?
Atau tidak sengaja tertembak.
Gitu. Itu dari luka-luka.
Dari ini kan akan kelihatan semuanya kan.
Karena tidak sembarang orang.
Pegang senjata kan.
Ada kelas-kelas tertentu.
Ada pembagian tertentu.
Ya kan, ada jabatan ini.
Bisa pegang senjata macam ini.
Jabatan ini bisa.
Itu kan itu akan menentukan itu.
Akan menentukan cost of debt-nya ya Pak.
Pelakunya sebenarnya dia tidak berwenang.
Memegang senjata itu.
Bisa diidentifikasi itu senjata.
pola transfernya apa

Pemindahan senjata dari yang berwenang ke yang tidak berwenang itu.
Nah, apa kaitannya?
Nah, itu kan bisa panjang tuh.
Ya, dalam penyelidikan.
Tindak pidana itu bisa.
Banyak hal gitu.
Bisa menggali banyak.
Kalau hasilnya berbeda bagaimana, Pak?
Selain mengubah kronologi yang sudah di.
Dibuat oleh polisi.
Tapi kalau hasilnya berbeda gimana, Pak?
Ya, kalau menurut saya harus dipakai yang.
Kalau berbeda itu harus.
Dipakai yang paling baru gitu.
Baru dan lebih terbuka kan.
Ada banyak orang.
Ada banyak pihak.
Menyaksikan ini gitu.
Otopsi yang pertama.
Ya, walaupun kita percaya.
Bertanggung jawab terhadap.
Otopsi itu kita percaya.
Profesionalismenya kita percaya.
Tetapi ketika dilakukan kedua kali,
Dan lebih terbuka.
Disaksikan banyak orang.
Ya, diketahui banyak orang.
Itu akan lebih menjamin.
Akan lebih menjamin.
Dan hasilnya juga menjadi objektif.
Gitu. Menurut
Oke, jadi harus dipakai.
Yang terakhir ini ya.
Dalam proses penyelidikan.
Saya ingin ke Pak Nelson.
Waktu 6 sampai 8 minggu.
Kalau tadi menurut keterangan.
Hasilnya baru akan keluar.
6 sampai 8 minggu.
Apa yang akan dilakukan?
Oleh pihak keluarga.
Dan juga kuasa hukum.
Karena ini cukup lama, Pak.
Arahkan ada dua orang.
Dan tenaga medis.
Yang ikut di dalam.
Ini yang tentunya kita minta.
Cek balik kembali.
Sama dengan yang sudah kita.
Yang kita sebut dari mulai.
Apa itu di Jawa.
Pulau Jawa sampai Jakarta.
Baru apa yang ada mereka.
Ingat dan catat.
Karena tidak bisa difoto ya.
Itu catatan apa?
Sembari menunggu sebulan lebih nanti.
Baru kita sandingkan kembali.
Dari laporan-laporan pihak terkait.
Kita menemukan yang disebut dengan
Apakah tadi akan terjawab.
Supaya tidak ada praduga-praduga.
Selama 6 sampai 8 minggu ini.
Ada langkah hukum lain yang akan ditempuh?
Atau menunggu saja, Pak?
Kelihatannya kita menunggu.
kita sudah deal

oke kita sepakat kita sudah deal hasil akan diinformasi kita itu ya pak

Kita akan duduk bersama.
Informasi dari lembaga.
Yang sudah disiapkan untuk ini.
Dan kita bisa mengatakan.
Inilah terakhir nanti.
Supaya tidak ada dusta di antara kita.
Oke, jadi artinya keluarga dan tim kuasa hukum.
Akan sangat mempercayai apa pun hasilnya.
Dari tim forensik independen ini ya Pak ya.
Dari hasil otopsi ulang ini?
Samping buatan tangan manusia.
Kita ke mana lagi pergi percaya? Tentu kepada pemerintah.
Presiden sudah berjanji, hari ini kami gembira sekali keluarga bisa menyelesaikan tuntas anak bangsa tadi.
Diberikan penghormatan kedinasan.
Inilah perwira-perwira yang kita sebut baik di negara ini bertugas, ternyata terhormat dibuat oleh negara.
Oke, jadi tadi Anda tidak menjawab pertanyaan saya, kalau kemudian hasilnya nanti sudah keluar.
Apakah pihak keluarga dan juga tim kuasa hukum akan menerima begitu?
Akan percaya dengan hasil yang dikeluarkan oleh tim forensik independen ini sebagai barang bukti nanti?
Oke, tampaknya terputus.
Saya mau ke Pak Susno. Pak Susno terakhir.
Dengan lamanya proses otopsi ulang ini hasilnya yang memakan waktu 6 sampai 8 minggu.
Dan tadi tim kuasa hukum serta keluarga mengatakan bahwa kami akan menunggu saja.
Hasilnya ini akan membalikan kepercayaan publik atas proses penyelidikan di Polri atau akan sangat sulit, Pak?
Saya kira pertama, apakah ini berpengaruh kepada institusi Polri citranya? Ini akan, saya kira akan baik sekali ya.
Karena Polri sudah menunjukkan keterbukaan, kemudian membuka ini secara scientific crime scientific identification.
Nah, kemudian apa yang dilakukan Polri sampai nunggu 2, 4, sampai 6 minggu ya, masih banyak yang perlu dilakukan ya.
Misalnya masih analisa forensik terhadap decoder, analisa forensik terhadap HP.
Kemudian analisa forensik terhadap senjata.
Api, peluru, balet gitu, dan masih banyak lagi yang dilakukan oleh Polri.
Sambil menunggu sekaligus hasil otopsi tahap kedua ini.
Jadi tim khusus itu tidak nganggur gitu, banyak yang perlu dikerjakan. Oke.
Oke, kita ini nanti menunggu hasilnya berarti 6 sampai 8 minggu.
Apakah ini nanti akan ada titik terang dari hasil otopsi ulang yang dilakukan oleh tim forensik independen?
Dan sementara itu artinya.
Semua proses penyelidikan yang berjalan harus menunggu dari hasil otopsi ulang ini ya.
Terima kasih sekali para narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada tim kuasa hukum dari keluarga Brigadir Joshua Nelson Simanjuntak.
Kemudian ada mantan Kabareskrim Polri, Komjen Polisi Purnawirawan Susno Duaji.
Dan juga pakar hukum pidana Universitas Trisakti Abdul Fikar Hajar.
Sehat selalu Pak Fikar, Pak Susno, dan juga Pak Nelson.
Terima kasih sudah bergabung.
Salam Pak Nelson, Pak Mika.
Ya, Pak Susno.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Otopsi ulang jenazah Brigadir Yosua dilakukan tim forensik independen di RSUD Sungai Bahar, Jambi.
Keluarga dan kuasa hukum Brigadir Yosua diperbolehkan menyaksikan proses otopsi ulang tersebut.
Nantinya hasil otopsi ulang akan menentukan arah penyelidikan.
Kasus penembakan Brigadir Yosua yang tewas ditembak di rumah dinas Kadipropam nonaktif.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan pengamat hukum pidana Abdul Fikar Hajar.
Selamat sore Pak Fikar.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Dan mantan Kabareskrim Polri, Komjen Polisi Purnawirawan Susno Duadji.
Selamat sore, Pak Susno.
Selamat sore Mbak Rifana.
Selamat sore Pak Fikar.
Selamat sore juga Pak Susno.
Saya mau ke Pak Susno terlebih dahulu sambil kita menunggu.
Salah satu kuasa hukum dari keluarga Brigadir Joshua, Nelson Simanjuntak.
Beberapa saat yang lalu sudah confirm, tapi sampai kita memulai dialog ini.
Belum ada konfirmasi, saya mulai dulu ke Pak Susno.
Pak Susno, dalam perkembangan penyidikan kasus penembakan Brigadir Yosua.
Seberapa signifikan sebetulnya hasil otopsi ulang ini?
Sangat signifikan ya, karena dilaporkan tentang pembunuhan berencana.
Kemudian penganiayaan berat, dan satu lagi kalau nggak salah.
Tapi dari dua itu, penganiayaan berat sampai mati atau pembunuhan gitu kan, sangat diperlukan.
Visum ini karena untuk menentukan apakah jenazah ini meninggalnya karena luka mana.
Karena luka tembak, apa luka sayat, apa luka tumpul. Jadi sangat diperlukan.
Dan hasil daripada visum ini bisa merubah 180 derajat dari penyidikan yang sekarang.
Karena penyidikan sekarang kan arahnya adalah.
Tembak menembak gitu kan, bela diri.
Oke.
Pak Susno, tapi kan ini tadi Ketua Tim Dokter Forensik Independen mengatakan ya.
Bahwa hasil otopsi ulang ataupun hasil visum ini baru bisa diketahui 6 sampai 8 minggu.
Kemudian diserahkan ke penyidik dengan waktu yang sangat lama.
Bagaimana kemudian proses penyidikan ini bisa berjalan?
Apakah akan jalan terus saja, ada kesimpulan?
Penetapan tersangka atau menunggu nanti hasil otopsi ulang ini selesai, Pak Susno?
Mutlak menunggu hasil visum ya, kecuali kalau tersangkanya sudah ada.
Sekarang kan tersangka untuk pembunuhan berencana untuk penganiayaan berat.
Itu kan belum ada.
Nah, masih ada yang diuntungkannya karena belum ada batas penahanan. Gitu.
Tapi untuk menentukan tersangka harus ada visum gitu.
Oke, jadi polisi ataupun
Tim khusus tidak bisa menaikkan status perkara dari penyelidikan ke penyidikan.
Kalau hasil visumnya ini belum keluar begitu ya Pak ya.
Jadi kita menunggu sampai 6-8 minggu lagi.
Polri tadi Pak Nelson Simanjuntak, kuasa hukum dari Brigadir Yosua udah bergabung ya. Bisa tadi kan. Pak Yun Cantik punya earphone nggak di kantong masing-masing?
Pak Nelson, Anda bisa dengar suara saya?
Oke, kita tampaknya mengalami kendala komunikasi dengan tim kuasa hukum dari keluarga Brigadir Yosua.
Nelson Simanjuntak, kita berusaha nanti untuk menghubungi kembali.
Saya mau ke Prof, saya mau ke Pak Fikar.
Pak Fikar, ini tadi dikatakan oleh Pak Susno bahwa visum ini menjadi elemen penting.
Untuk menaikkan status penyelidikan menjadi penyidikan.
Jadi ini tidak bisa ditarik kesimpulan kalau hasil visumnya ataupun hasil otopsinya tidak ada.
Jadi memang secara pidana memang seperti itu ya Pak ya?
Menunggu dulu, tidak bisa menggunakan hasil otopsi yang pertama, Pak?
Kan sudah ada hasil otopsi yang pertama, Pak.
Tidak bisa digunakan?
Saya kira kalau menurut saya sih bisa.
Karena kan hasil otopsi itu untuk menentukan apakah seseorang itu meninggal dunia itu.
Karena dibunuh atau tidak dibunuh.
Sebenarnya itu ininya.
Pilihannya seperti itu gitu ya.
Kalau dia tertembak secara tidak sengaja.
Kan itu pasti pasalnya bukan pembunuhan.
Karena tidak sengaja.
Umpamanya di orang yang rumahnya di dekat lapangan tembak.
Tiba-tiba ada peluru nyasar.
Nah itu kalaupun mati pasti bukan pembunuhan itu Pak.
Karena salah apa peluru nyasar kan gitu ya kan. Nah, kalau
Kalau yang ditembak itu pasti kelihatan.
Hasil dari tembakannya itu akan menggambarkan bahwa itu memang dikehendaki gitu loh.
Di bagian mana umpamanya yang mematikan, bagian mana yang hanya melumpuhkan dan sebagainya.
Nah, karena itu otopsi itu ya menjadi penting.
Menjadi penting untuk menentukan itu.
Di samping juga mengidentifikasi siapa yang melakukan itu. Gitu.
Siapa kira-kira yang memiliki.
Pemegangnya dan sebagainya.
Nah, itu juga menentukan.
Kan hasil otopsi itu akan bisa menentukan ke arah sana juga.
Tapi ini kan sudah ada dua kali otopsi.
Otopsi pertama sudah ada hasilnya.
Yang diragukan hasilnya oleh pihak keluarga.
Makanya kemudian ada laporan dugaan pembunuhan berencana.
Di mana keluarga menuntut ada otopsi ulang.
Tapi untuk penyelidikan kasusnya.
Apakah menggunakan otopsi pertama sudah bisa cukup untuk menaikkan status menjadi penyidikan?
Atau menunggu hasil otopsi kedua?
Kalau menurut Pak Susno tadi.
Harus menunggu hasil otopsi kedua dari.
Tidak harus, Mbak.
Saya ralat ya.
Bukan harus, Pak.
Jadi itu tidak harus.
Penyelidikan kan sudah jalan.
Tapi untuk menentukan ini kasus apa.
Kan kasusnya kan yang disidik itu kan tembak menembak.
Tembak menembak itu beda.
Tembak menembak katanya bela diri.
Yang mati ini yang kena tembak.
Jadi beda dia.
Kasusnya akan berbeda.
Berbeda dengan dibunuh.
Artinya dengan kasus tembak-menembak yang ditangani oleh tim khusus.
Itu bisa menggunakan hasil otopsi pertama.
Tapi untuk kasus laporan dugaan pembunuhan berencana.
Itu menunggu autopsi ulang begitu ya Pak Susno ya?
Apakah dia meninggalnya ini.
Dianiaya dulu baru meninggal.
Katanya Pak Sulfikar tadi kan siapa yang melakukan itu.
Motifnya apa dan sebagainya.
Dalam penyidikan kasusnya pembunuhan.
Beda dengan kasusnya tembak menembak.
Kalau tembak menembak sudah ada kan yang nembak.
Yang ngaku tanda petik ya.
Ini bagaimana ya Pak Fikar secara pidana?
Kalau ada dua hal yang berbeda.
Yang satu ditangani dengan kasus lidiknya adalah tembak menembak.
Sesama anggota Polri.
Tapi yang satu ada laporan dugaan pembunuhan berencana.
Yang satu menggunakan hasil visum yang pertama.
Tapi yang kedua menggunakan hasil visum yang menunggu 6 sampai 8 minggu.
Secara pidana bagaimana, Pak?
Kalau menurut saya harusnya sih menggunakan alat bukti yang sempurna.
Kalau memang ada visum kedua yang lebih sempurna, perkara apa.
Alat pembuktiannya harus menggunakan itu.
Karena dia lebih sempurna.
Kalau yang pertama oke lah bahwa ada visum yang pertama.
Tapi kan juga diragukan orang kan begitu.
Nah, karena itu kemudian dilakukan visum yang kedua.
Nah, karena itu perkara ini jalan, kalau menurut saya harus menunggu hasil visum yang kedua.
Apakah ini pembunuhan dalam tanda kutip gitu ya.
Ataukah tidak sengaja tertembak kan bisa begitu kan.
Saya mau bergabung kembali ke tim kuasa hukum.
Pak Nelson sudah bergabung?
Oke, Pak Nelson, saya ingin tanya ya.
Polri mempersilahkan keluarga.
Dan juga tim kuasa hukum dari Brigadir Joshua.
Untuk menyaksikan melalui CCTV proses otopsi ulang.
Ini tadi bisa dijelaskan Pak, berapa lama proses otopsi ulangnya dilakukan?
Ada dua narasumber ini.
Bapak saya, Jenderal Susno.
Selamat sore Pak Nelson.
Sore Bapak, ketemu lagi.
Saudara saya Fikar.
Dari lokasi masih di Sungai Bahar, habis pengebumian.
Kemudian kami dari mulai pagi, memang tadi malam perjanjian.
Dengan forensik sudah ada hitam putih. Tapi.
Kenyataannya tadi di
Tidak ikut.
Di sana para bapak-bapak.
Yang jenderal ada di sana dengan jajarannya.
Keluarga tidak bisa masuk.
Namun ada persyaratan lain.
Kita siapkan dokter yang masuk ke kamar jenazah untuk otopsi.
Kita minta dua, dipenuhi dua-duanya.
Dokter dan medis yang terlibat serta.
Dari mulai pagi sore hingga selesai dan tuntas sampai kepada penyerahan jenazah.
Artinya keluarga dan juga tim kuasa hukum tidak bisa menonton proses otopsi melalui CCTV ya?
Hanya dokter saja yang diajukan oleh pihak keluarga.
Pak Nelson, jalannya proses otopsi ulang ini bagaimana?
Kalau menurut keterangan dari dokter yang dikirimkan oleh keluarga.
Kan ada dua dokter yang disertakan dalam tim forensik independen.
Bagaimana mereka laporannya kepada keluarga?
Dan juga pihak kuasa hukum.
Proses otopsinya bagaimana?
Terima kasih ya sekali lagi kepada pemerintah.
Bapak Presiden, Panglima, dan tentunya Kapolri jajarannya.
Yang sudah mempersiapkan memilih tim forensik.
Ada ketuanya sampai ada 5-7 orang.
Permintaan-permintaan sesuai syarat-syarat terpenuhi.
Kami menginginkan kapan dia meninggal.
Maka sebagian dari anggota tubuh, daging, jantung.
Ini dipotong, disayat sedikit.
Untuk dibawa pemeriksaan kembali di Jakarta tentunya.
Dan ini butuh waktu.
Hitam putih kita terima 2 sampai 4 minggu.
Oleh karenanya, inilah ucapan makasih kami.
Karena semua nyaris dipenuhi oleh pemerintah.
Termasuk yang kita tidak terima tadi otopsi pertama.
Sampai kepada pengebumian ulangan.
Oleh karenanya kita sabar menunggu.
Dipercayakan kepada ahli.
Tapi dari laporan dokter forensik yang dikirim oleh keluarga dan tim kuasa hukum.
Apakah memang proses otopsinya ini berjalan lancar?
Tidak ada tekanan.
Memang betul-betul independen.
Komprehensif begitu, Pak.
Sampai menit tadi di lokasi semua berjalan lancar.
Independen, kita menunggu.
Dan yang disebut dengan otopsi, para medis yang memahaminya.
Kita bincang-bincang apa-apa saja pengalaman yang sudah ada.
Dan tentunya nanti kita combine.
Sesudah ada yang di Jakarta.
Dari surat-surat yang karena kita usulkan.
Kenapa meninggalnya Brigadir
J tersebut.
Tapi keluarga puas ya dengan hasil otopsi tadi?
Keluarga puas dengan proses otopsi ulang ini?
Dari sisi kepuasan.
Catatan yang bisa kami kasih kuasa hukum.
Sampai ke upacara adat.
Nah, untuk otopsi kan sampai pulang pun tadi.
Tidak ada dibicarakan.
Hanya penyerahan mayat saja.
Kalau hasil otopsi ulang ini.
Sama dengan hasil otopsi yang pertama.
Apakah kemudian ini akan menyulitkan penyidik?
Mengungkap kasus penembakan Brigadir Yosua?
Saya tidak tahu hasil otopsi yang pertama.
Ada ketidakpuasan dari keluarga.
Dan dari advokatnya.
Ada luka tambahan.
Selain menurut keluarga dan advokatnya.
Luka tambahan itu.
Bukan luka tembak.
Luka benda tajam.
Bahkan katanya ada.
Macam bekas luka.
Ada tali atau apa.
Nah, itulah yang harus dibuktikan.
Kalau itu terbukti.
Ada di luar luka tembak.
Maka kasusnya akan jadi lain.
Tapi kalau sama bagaimana, Pak?
Ini akan menyulitkan penyidik.
Atau justru mempermudah?
Atau bagaimana, Pak?
Kalau hasilnya berbeda.
Otopsinya berbeda.
Kronologis yang kemarin dijelaskan oleh polisi.
Akan sangat berbeda jauh.
Tapi kalau hasilnya sama bagaimana, Pak?
Kalau hasilnya sama ya.
Dua barang yang sama ya.
Tapi kita berandai-andai. Maka
Semua pihak kan akan menerima.
Hasil pekerjaan ini.
Harus bisa dipertanggungjawabkan.
Kan semua akan lega.
Kalau memang betul hasilnya.
Dengan mempersilahkan keluarga.
Melakukan otopsi ulang.
Apakah kemudian Polri
Atau memang sudah terjepit?
Dengan tekanan publik.
Makanya Polri mempersilahkan.
Atau memang polisi yakin itu?
Bahwa hasil otopsinya sama.
Karena saya tidak mewakili Polri ya.
Saya sudah pensiun.
Itu yang paling tahu adalah.
Tapi biasanya nih Pak.
Kalau misalnya sedang menangani suatu kasus gitu ya.
Bisa dicampuri.
Kalau saya sebagai penyidik.
Otopsi ini memang sangat diperlukan.
Diminta ataupun tidak diminta.
Oleh keluarga dan advokatnya.
Karena ini sudah menjadi kasus milik publik.
Dan ada ketidakpercayaan.
Terhadap apa yang dipaparkan.
Maka harus dilakukan otopsi ulang.
Dan harus secepatnya.
Diminta atau tidak.
Kita akan jeda terlebih dahulu.
Bapak-bapak, setelah ini.
Saya akan lebih mendalami lagi.
Hasil kesimpulan otopsi.
Yang memang cukup lama ya.
6 sampai 8 minggu ini.
Apa langkah dari tim kuasa hukum?
Dan bagaimana kemudian penyidik harus
Menunggu sampai 6 sampai 8 minggu ini.
Kita akan jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.